Ya, memang harus berhati-hati ya, apalagi kita beraktivitas senantiasa di lokasi tersebut.
Namun perobohan Menara Panin diklaim sebagai yang pertama di Indonesia.
Untuk sebuah bangunan bertingkat tinggi melibatkan ahli dan juga harus sesuai dengan aturan.
Namun sebenarnya seperti apa metode yang biasa digunakan untuk merobohkan gedung?
Ada tiga metode yang digunakan. Saya akan berikan ilustrasinya untuk Anda.
Kita sama-sama melihat. Kita lihat ada metode pertama.
Itu adalah metode, kita lihat metode, saya ingat ada metode implosion, ini dia.
Kita lihat ada metode implosion, Anda lihat ini ada gedung dan langsung ambruk ke bawah.
Ini metode perobohan gedung dengan cara meledakkan gedung.
Dan para ahli memang akan meletakkan sejumlah
Ya, kita lihat itu serpihannya hampir mengenai kaki saya ya.
Dan itu tampaknya yang menjadi salah satu yang patut juga diklirkan lokasinya.
Karena akan ada serpihan bekas gedung.
Perhitungan yang matang juga diperlukan terkait posisi bahan peledak, jenis bahan peledak, dan waktu ledakan.
Tujuannya agar bangunan yang jatuh mengarah ke area yang aman.
Jadi kayak saya tadi tuh saya harus mundur sedikit supaya tidak kena ya.
Belum pernah dilakukan di Indonesia sebelumnya seperti ini karena harus dilakukan oleh ahli yang bersertifikat.
Hingga saat ini menurut informasi yang kami peroleh, belum ada orang di Indonesia yang memiliki sertifikat untuk metode ini.
Jadi tampaknya kita harus mengesampingkan metode ini.
Saya masuk ke metode kedua. Saya akan maju lagi.
Saya lihat metode kedua adalah high reach arm, kita lihat.
Dan Anda lihat ada dua eskavator di sana yang sedang bekerja bersama-sama.
Yang mereka ayunkan tersebut adalah wrecking ball.
Oke, saya mundur sedikit ya, itu dia.
Ini menggunakan eskavator dan alat berat lainnya.
Alat perusak utama ditempel alat berat seperti palu, pengeruk, dan juga penghancur.
Pemakaian wrecking ball seperti yang disebutkan tadi ataupun juga bola besi paling banyak dipilih untuk menghancurkan gedung.
Karena dia akan seperti mengetuk tapi utamanya untuk menghancurkan fondasi ataupun konstruksi gedung tersebut.
Caranya dengan mengayunkan dan dengan berat tertentu ke arah bangunan.
Penggunaan alat berat membutuhkan keahlian yang tinggi, perhitungan yang cermat pastinya.
Bila sembarangan, Anda tahu bangunan yang roboh bisa menimpa eskavator tadi yang kita lihat dan pasti rugi sendiri.
Eskavator kan mahal ya satunya.
Saya masuk ke metode ketiga, kita lihat ini adalah metode terkini.
Saya maju lagi, kita lihat apakah saya aman untuk maju. Oke.
Sepertinya saya aman karena saya tidak melihat ada serpihan dari gedung tersebut.
Dan gedung tersebut tampak pelan-pelan turun ke bawah.
Ilustrasinya adalah di tanda plus putih tersebut menunjukkan ada beban berat yang ditumpukan.
Dan bagian paling atas gedung dibiarkan terbuka.
Jadi biarkan terbuka.
Dan pelan-pelan dia akan turun ke bawah.
Dan ini metodenya adalah TICOREP ataupun juga Taisei Ecological Reproduction System.
Cara ini lebih halus dan pasti ramah lingkungan.
Saya juga bisa tetap gaya tanpa harus mundur ya.
Pertama yang menemukannya adalah perusahaan asal Jepang yaitu Taisei.
Secara umum cara kerja metode ini adalah melindungi sisi-sisi bangunan yang dirobohkan.
Bagian tertinggi gedung tadi saya sudah jelaskan bahwa akan diberi alat-alat berat.
Sehingga mereka bisa melakukan penekanan dan melakukan pekerjaan pembongkaran.
pembongkaran dimulai dari lantai
Teratas, paling atas, dia pelan-pelan turun ke bawah.
Jadi butuh waktu tertentu untuk mengambil puing bangunan tersebut.
Nanti sudah disiapkan mobil derek ya.
Memang hal ini membutuhkan waktu yang relatif lebih lama dibandingkan dua metode sebelumnya.
Dari tiga metode yang sudah saya ilustrasikan, bagaimana dengan Menara Panin di Bintaro?
Metode yang digunakan ternyata berbeda dengan tiga metode yang sudah tadi saya jelaskan.
Ternyata dengan menaruh pemberat.
Dalam hal ini adalah karung pasir basah.
Dengan jumlah yang sangat banyak.

Sejak Jumat malam lalu sudah 180 ton karung pasir basah yang ditempatkan di atas gedung.
Namun hingga kini belum terlihat ada pergerakan berat.
Mungkin kurang berat kali ya.
Dan kita akan lihat semoga nanti malam ini rencananya perobohan berjalan dengan lancar.
Dan ini menjadi refleksi bahwa Indonesia memang masih harus belajar.
Butuh persiapan dan pengalaman untuk urusan merobohkan gedung pencakar langit.